Setelah bertahun-tahun dibiarkan rusak parah, Jalan Nasional Kalianak Surabaya akhirnya diperbaiki pemerintah.
Mulai hari ini jalur yang menghubungkan kota Surabaya dan Gresik ini ditutup untuk sementara.
Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional akan melakukan pembetonan jalan sepanjang 200 meter.
Jalan Nasional Kalianak Surabaya yang bertahun-tahun rusak parah dan tak kunjung diperbaiki akhirnya mendapat perhatian pemerintah.
Mulai hari ini jalur yang menjadi penghubung wilayah Surabaya dan Gresik ditutup untuk sementara.
Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional akan membeton permukaan jalan sepanjang 200 meter selama 30 hari, mulai dari kilometer 4.700 hingga 4.000.
Akibat penutupan jalan ini, arus lalu lintas akan ditutup satu arah dari arah Surabaya menuju Gresik.
Kendaraan roda 2 dan 4 diperbolehkan melewati Jalan Kalianak hanya dengan menggunakan satu jalur.
Sedangkan truk dan kendaraan berat.
Dilarang melintas dan harus melewati jalur tol atau jalan alternatif lainnya.
Untuk mengantisipasi kemacetan, polisi menerjunkan 40 personil di tiap titik.
Di antaranya di Simpang 3 Demak.
Lokasi pengecoran di sepanjang Jalan Kalianak serta Simpang 3 Margomulyo.
Pengecoran akan dilaksanakan selama 24 jam setiap hari.
Perbaikan Jalan Kalianak sempat mengundang kontroversi karena selama bertahun-tahun jalan rusak tidak pernah diperbaiki.
Namun setelah ada demo dari warga sekitar, perbaikan jalan akhirnya dilakukan.
Francisca Wijaya, Surabaya.